Dengan Bapak Presiden mengenai bantuan-bantuan kita untuk Turki dan Suriah.
Dan untuk Turki khususnya kemarin juga Bapak Presiden sudah berbicara.
Telepon dengan Presiden Erdogan dan dalam pembicaraan tersebut.
Presiden Erdogan menyampaikan ucapan terima kasih dan apresiasi.
Kepada seluruh rakyat Indonesia dan juga pemerintah Indonesia.
Yang telah memberikan bantuan yang diperlukan untuk penanganan pasca gempa di Bali.
Jadi bantuan Indonesia termasuk yang paling pertama masuk di antara negara-negara ASEAN.
Dan kita juga membantu evakuasi beberapa warga negara dari ASEAN.
Dan saya mendapatkan update dari waktu ke waktu dari duta besar kita.
Field hospital kita sudah mulai beroperasi.
Dan juga helikopter kita disiagakan untuk membantu angkutan mengangkut logistik.